Polda Jawa Timur dan Polrestabes Surabaya berhasil membongkar kasus peredaran narkoba.
Yang dikendalikan dari dalam lapas yang dikemas dalam bungkus biskuit.
Dalam kasus ini, polisi berhasil menyita sabu-sabu seberat 3 kg dan ribuan butir pil ekstasi.
Polda Jawa Timur dan jajaran Polrestabes Surabaya berhasil membongkar dua kasus sindikat perdagangan narkotika.
Dengan barang bukti narkotika jenis sabu-sabu dengan total berat mencapai 3 kg serta 4.100 butir pil ekstasi.
Kasus pertama sebanyak 1 kg narkotika jenis sabu-sabu yang diselundupkan oleh dua warga negara asing asal Malaysia.
Keduanya ditangkap sesaat setelah melewati mesin pemindai X-ray di Bandara Juanda.
Sementara kasus kedua, yakni peredaran narkoba yang dikendalikan dari dalam lapas.
Dengan barang bukti 2 kg sabu-sabu serta 4.100 butir pil.
Barang bukti haram itu dikemas dalam bungkus biskuit yang diedarkan dengan cara ranjau melalui restoran dan toko roti di Surabaya.
Dari pengungkapan polisi menangkap seorang kurir, warga Taman Nagoya Sidoarjo yang mengaku melakukan transaksi atas perintah seorang bandar di Lapas Madiun.
Atas petunjuk dari salah satu lapas di Madiun, inisial E, dikendalikan dari lapas yang ditangkap di salah satu supermarket.
Sidoarjo ya. Ini 2 kilo dan Inek.
Atas perbuatannya, ketiga pelaku sindikat perdagangan narkoba dijerat Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman pidana mati.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.